Ini Sunset Restaurant kan?
Ini kan restorannya papa.
Kok kita ke sini?
Bukannya kita mau ke mall, Pa?
Ke sini dulu kita makan.
Ntar biar kuat jalan-jalan ke mall.
Ya.
Bisa dudukin sayang?
Untuk aku dipegang.
nah ini untuk krim
Tuh pegang yang baik. Wow.
Ini.
Lucu banget.
Ya.
Tahu nggak itu makannya tuh fresh fruit.
Cake panda itu makanan khusus, kue khusus buat panda.
Mau nambah lagi ya?
mau nambah lagi nambah lagi
Lagi, lama lagi.
Tambah lagi sebentar, sebentar.
Lucu pandanya.
Ih, gemes ya.
Oh, dia nggak buas ya.
Dia nggak nyerang ya.
Enggak, karakternya itu baik.
Oh, baik tuh.
Karakternya baik lagi.
Murni.
Ini cuma snack time-nya aja.
Makannya.
Kalau makan utamanya tetap daun bambu.
Oh, snacknya itu.
Gantian Oma ya.
Gantian Oma.
Oh, boleh deh.
Oma juga pengen.
Mama seneng deh.
Udah gak berantem.
Udah baikan.
Kalau mama boleh bicara lagi.
Sekali lagi ngingetin ke kalian.
Pernikahan itu bagaikan sebuah perahu.
Kalian berdua sebagai seorang suami istri.
Harus mendayung bersama perahu tersebut supaya nggak karam.
Karena kalau misalnya nggak dikayu bersama.
Pasti akan oleng dan juga tenggelam.
Jadi kalau ada masalah.
Itu lebih baik kalian diskusikan.
Kalian pikirkan bersama.
Jangan pikirkan sendiri-sendiri.
Ya nggak akan ketemu.

Ini kok kita arahnya mau ke Jakarta, Pak?
Kita bukannya mau ke mall aja?
Mall di Jakarta.
Kebetulan ada mall baru di Jakarta.
Butik-butiknya bagus banget.
Kamu pasti bakal suka.
Iya, tapi kok.
Kok bisa sejauh ini?
Paling jauh cuma ke Taman Pinus doang loh, Pa.
Ini Dokter Lisa juga yang ngizinin.
Karena kamu udah berkelakuan baik selama ini.
Makanya Bapak ajak ke Jakarta.
Oke deh, makasih ya Papa sayang.
Kamu pasti bakal suka sama Mondi.
Vera, kamu kenapa?
Pertunangan aku sama Dennis berarti, Bu.
Dennis.
Dia memperkosa perempuan.
Kamu dapat berita itu dari mana?
Dia sendiri yang ngaku.
Aku gak mau peduli sama dia lagi, Ma.
Aku gak mau nyariin dia lagi.
Aku mau ke Padang dan tinggal di sana bersama teman.
Vera, kau.
Selamat siang, Pak Randy.
Saya mau ingetin.
Hari ini kita ada meeting di PT Cita Buana Karya.
Jam 2 siang.
Soalnya ada keperluan keluarga.
Untuk kita bawa ke sana.
Kalau misalnya nanti saya ikut mobilnya Pak Randy.
Boleh, bareng aja sama saya.
Makasih ya, Pak. Sama-sama.
Ini Sunset Restoran kan?
Ini kan restorannya papa.
Kok kita ke sini?
Bukannya kita mau ke mall, Pa?
Iya, ke sini dulu kita makan.
Buat ngisi tenaga.
Ntar biar kuat jalan-jalan ke mall.
Ya.